Nah, yang bisa kita lakukan pada selain itu adalah sebelum terjadinya.
Tapi mungkin dari segi harapannya terhadap wayang di Indonesia.
Cuman ceritanya memang ada yang mensinyalir bahwa itu cerita dari India.